Selasa pagi jelang kepulangan Rizieq Shihab ke Indonesia.
Tol menuju Bandara Soekarno-Hatta terpantau padat.
Berdasarkan pantauan Jasa Marga,
Ekor kemacetan mencapai 7 km sejak pukul 4 dini hari tadi.
Inilah suasana kemacetan dari ruas tol.
Di kilometer 26 Bandara Soekarno-Hatta.
Pada pukul 7.30 waktu Indonesia Barat.
Kemacetan tidak hanya meresahkan pengguna tol,
Namun mengakibatkan penumpang pesawat terpaksa berjalan kaki menuju bandara.
Guna mengejar jadwal penerbangan.
Padahal jarak menuju bandara masih sekitar 7 km lagi.
Sejumlah jadwal penerbangan ini juga terganggu ya, Sarah.
Akibat kemacetan di tol bandara.
Dan saat ini kami sudah tersambung melalui sambungan telepon.
Bersama Pak Irfan Setiaputra,
Direktur Utama Garuda.
Selamat siang, Pak Irfan.
Bisa dikonfirmasi bagaimana dengan jadwal penerbangan hari ini, Pak?
Ya, jadi memang akibat kemacetan yang terjadi menuju bandara.
Memang tidaklah terelakkan bahwa beberapa penerbangan kita.
Atau kalau boleh saya katakan mayoritas penerbangan kita.
Yang keluar dari Bandara Cengkareng ini mengalami keterlambatan.
Hanya saja memang.
Ada sekitar 6 penerbangan kita yang on schedule.
Alhamdulillah kami berterima kasih sama para penumpang ya yang bisa tiba.
Dengan perjuangan yang menurut saya menakjubkan juga.
Bisa sampai ke Terminal 3.
Dan tapi memang tidak dapat dipungkiri.
Ada belasan penerbangan yang memang harus terdelay.
Selama jangka waktu sekitar 30 sampai.
1,5 jam akibat dari keterlambatan akses ke bandara.
Iya Pak Irfan, jadi ada belasan penerbangan ini terdelay ya Pak.
Dan bagaimana dengan kompensasi bagi calon penumpang?
Yang memang schedule-nya ini tertunda, Pak?
Ya, jadi gini, ini kan bukan kesalahan.
Jadi kami juga menyadari itu dan buat Garuda itu.
Penumpang adalah nomor satu.
Kepentingan penumpang nomor satu.
Jadi tadi pagi langsung kami melakukan kebijaksanaan.
Yang pertama adalah untuk penumpang yang tak bekerja.
Penjadwalannya walaupun sudah di delay pesawatnya.
Kami akan tawarkan untuk reschedule.
Karena profil penumpang kita ini mayoritas itu harus terbang.
Jadi kita ingin pastikan bahwa mereka bisa terbang.
Di penerbangan selanjutnya.
Mudah-mudahan ada ya, seperti ke kota-kota besar ada.
Tidak ada, ya pilihannya adalah menunda penerbangan ke esok hari.
Atau ya seperti saya sampaikan tadi, melakukan refund.
Dan semuanya itu dalam kondisi seperti ini kami tidak kenakan biaya satupun.
Apabila schedule-nya ini ditunda ke esok hari.
Bagaimana dengan protokol kesehatan dan juga penginapan?
Nantinya plannya seperti apa, Pak?
Ya, jadi ini tidak di-delay ke esok hari.
Yang bersangkutan diterbangkan di penerbangan lainnya.
Ke kota yang sama ya.
Seperti saya sampaikan tadi, penerbangan yang tadi pagi sampai saat ini.
Ada delay antara 30 menit sampai 1,5 jam.
Dan pesawat itu tetap terbang.
Hanya saja penumpangnya mengikuti jadwal yang lain.
Baik, terima kasih Pak Irfan Setiaputra.
Direktur Utama Garuda Indonesia atas informasinya.